Untuk yang pertama ada di Alfian Komeng ya.
Target partisipasi di Jawa Barat.
Kita mentargetkan kemarin untuk pemilu 2000.
Kalau untuk DPD gimana, Bu?
Untuk 4 suara terbesar.
Ada di Alfian Komeng ya.
Kurang lebih 5 juta suara.
Sekarang Iya, hari ini kita tetapkan, kita final.
Kompas TV, independen, terpercaya.